Terima kasih Anda masih bersama kami.
Musim kemarau membuat air genangan Waduk Jatigede Sumedang surut.
Bangunan rumah warga terdampak yang sebelumnya tergenang air kini kembali terlihat.
Sementara itu di Tasikmalaya, lahan pertanian cabai seluas 1 hektar juga mengalami kekeringan.
Cabai yang belum dipanen pun membusuk sehingga petani mengalami kerugian hingga puluhan juta rupiah.
Musim kemarau saat ini membuat genangan air Waduk Jati Gede Sumedang surut.
Sejumlah bangunan yang sebelumnya tergenang kini nampak terlihat.
Hal ini membuat para nahkoda perahu wisata harus ekstra hati-hati dalam mengemudikan perahu karena bisa menabrak puing bangunan.
Surutnya air waduk bahkan membuat sawah yang dulunya terendam kini bisa ditanami kembali oleh warga.
Sementara itu, lahan pertanian cabai merah dan cabai hijau seluas 1 hektar yang berada di Kelurahan Sukamulya, Bungursari, Tasikmalaya rusak akibat kemarau yang terjadi dalam 3 bulan terakhir.
Kurangnya pasokan air membuat batang pohon mengering, daun rontok, serta cabai membusuk.
Akibatnya para petani merugi karena gagal panen.
Sekarang lagi panen lagi.
Rugi ya tukangnya.
Ya, kalau perhitungan mah rugi kan.
Untuk mengurangi kerugian yang lebih besar, para petani terpaksa memanen cabai lebih awal meski kondisinya belum sempurna untuk kemudian dijual dengan harga murah.
Tim Liputan, Transmedia.